Di tempat yang bersejarah ini, di Gelora Bung Karno, dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan sesuatu apa pun.
Tak lupa sebagai Muslim kita panjatkan dan kita kirimkan salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Saya ucapkan terima kasih sebesar-besarnya atas pengorbanan saudara-saudara hadir di tempat ini bersama kami. Untuk menyaksikan video lengkap,